Loh, Ja. Maya mana? Loh, Mbak Dewi juga nggak tahu Maya di mana.
Jadi gini loh Mbak, tadi tuh aku janjian sama Maya, dia bilang dia mau ada interview buat kerjaannya dia.
Tapi dia nggak datang ke tempat kita janjian. Nah, makanya aku ke sini.
Tapi dari tadi aku ketok-ketok pintunya juga nggak ada yang nyaut, Mbak.
Apa mungkin dia udah pergi duluan ya?
Pergi gimana, Ja? Jelas-jelas itu sepatunya ada di luar, berarti orangnya ada di dalam.
Ya udah ketok aja lagi.
Iya. Ya Allah.